Dan berdasarkan kesaksian Hani serta bukti rekaman CCTV, terungkap dua hal yang tidak sesuai dengan fakta.
Berdasarkan kesaksian Hani selama 3,5 jam, pihak jaksa penuntut umum menemukan dua hal yang berbeda dengan fakta.
Dalam percakapan di grup WhatsApp, Mirna sempat bertanya kepada Jessica berada di mana pada pukul 15.30.
Kemudian Jessica menjawab pukul 15.30 masih berada di Sunter, Jakarta Utara.
Namun rekaman CCTV membuktikan pukul 15.30 Jessica sudah berada di Cafe Olivier.
Selain itu, sehari setelah Mirna meninggal, Jessica mengaku kepada Hani dirawat di rumah sakit karena asma.
Hal ini dibantah oleh Hani karena selama mengenal Jessica, ia tidak pernah melihat Jessica menderita asma.
Hani pun mempertanyakan surat resmi dari rumah sakit yang menyatakan Jessica dirawat.
Namun kuasa hukum Jessica menilai kesaksian Hani dan rekaman CCTV tersebut justru memperkuat posisi Jessica.
hal ini dibantah oleh hani karena selama mengenal jessica ia tidak pernah melihat jessica menderita asma